Pertama, strategi ke depan adalah bukan kerek PPN, tapi kerek penghasilan pajak.
PPN tahun depan gimana, Pak? Apa? Strategi kerek PPN 12% tahun depan.
Yang pertama, strategi ke depan adalah bukan kerek PPN, tapi kerek penghasilan pajak.
Nah, tentu kerek penghasilan pajak diharapkan dengan implementasi daripada sistem yang lebih baik.
Ya tentu kalau di Kementerian, di Dirjen Pajak kan ada implementasi dari Coretax, kita harapkan itu bisa maksimal.
Apakah berarti ada ruang untuk dikaji ulang, Pak? Apa? Untuk PPN yang tadi apakah berarti akan ada ruang untuk dikaji ulang? Ya.
Tentu kita targetnya kenaikan.
Kenaikan pendapatan dari perpajakan.
Persen Pak dalam RKP, Pak? Tahun depan.
Rasio utang aman, tetap di bawah 40%.
Saya Yasir Neneama. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.